Aksi tidak terpuji seorang pengendara motor juga terekam di Bekasi, Jawa Barat.
Dengan santainya, ia membuang dua kantong sampah besar di pinggir jalan kawasan arteri Jor Pondok Melati.
Padahal di lokasi terpampang nyata larangan membuang sampah.
Diduga banyak yang sengaja buang sampah di lokasi itu saat tengah malam hingga subuh agar tidak ketahuan petugas.
Warga sekitar menduga pelaku buang sampah sembarangan ini berasal dari luar wilayah mereka.
Pihak UPTD akan berkoordinasi dengan pihak kelurahan untuk melakukan pengawasan dan berencana menutup bahu jalan lokasi itu.